Terima kasih Anda masih bersama kami.
Menyambut hari Natal, sebuah hotel di Surabaya mempercantik lobi hotelnya dengan membangun rumah kue jahe raksasa.
Ya, rumah yang semuanya terbuat dari bahan kue ini tampak megah dan unik.
Wah, seperti apa ya? Berikut liputannya. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive. Memiliki konstruksi dengan tinggi 3,8 meter, lebar 4 meter, dan panjang 5 meter, rumah kue jahe ini berdiri di lobi salah satu hotel berbintang di kawasan Surabaya Selatan, Jawa Timur. Dengan dimensi yang cukup besar,
Orang dewasa dan anak-anak bisa masuk ke dalam rumah jahe untuk menikmati suasana rumah jahe atau sekedar.
Pembuatan rumah jahe raksasa ini membutuhkan sekitar 300 kg tepung terigu, 180 botol madu, 100 kg gula putih, 30 liter susu segar, dan 65 kg telur ayam.
Juga beberapa hiasan lainnya seperti permen, jelly, marshmallow, dan coklat.
Untuk membuat rumah jahe raksasa ini tak mudah.
Beberapa kendala juga dirasakan oleh para chefnya.
Kita kesulitannya kalau untuk pembuatan karena memang ini dibutuhkan.
Untuk jenjang waktu yang lama.
Jadi kita well prepare-nya itu hampir satu bulan sebelumnya.
Pemilihan kue jahe ini untuk menghadirkan suasana Natal yang biasa terjadi pada musim dingin seperti dalam cerita dongeng.
Bahannya kan memang jahe.
Jadi dibuat untuk biar lebih menghangatkan suasana.
Jadi kalau filosofinya di negara barat itu kan juga pas Christmas biasanya kan musim dingin.
Nah, biasanya juga identik dengan jahe.
Selain berfoto, bagi pengunjung yang penasaran ingin menikmati rumah kue jahe ini, bisa membelinya dalam bentuk yang lebih kecil yang dijual dalam bentuk miniatur.
Ardia Putri, Surabaya.